Mau yang manis? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Dia tidak bisa bergerak.
Wan, ibu gak akan ganggu kamu lagi.
Ibu harus hadapi kenyataan.
Mulai saat ini ibu akan menganggap tidak pernah melahirkanmu.
Aku
Aduh.
Iwan.
Kepalaku sakit.
Dadaku dan
Aku juga sakit.
Semuanya sakit, sayang. Tumi!
Pak, kita sudah melakukan beberapa tes, tapi ini sangat aneh, Pak.
Kita tidak bisa menemukan penyakit di tubuh Pak Iwan.
Semuanya dalam kondisi sehat dan baik.
Tapi ini nggak mungkin, Dok.
Dari tadi suami saya menjerit kesakitan.
Bawa saja Pak Iwan berobat ke luar negeri, Bu.
Apa sih, Wan? Udah, dokter, dokter ini gimana, dok? Tenang, Pak. Semua tenang. Tenang, Pak. Wan.
Kita pulang, Wan.
Ayo, ayo.
Kan?
Tambah sakit ya?
Ini lebih sakit dari yang kemarin.
Tumi, Tumi panggilin orang pinter, Mi.
ya udah bawa masuk aja iwan
Majikan saya sakit parah.
Tenang, Tumi, ada apa?

Mana ibunya? Suami saya.
Iya tuh, Kiai.
Dia tinggal di kontrakan saya.
Namanya Bu Aminah.
Jadi Bu Amina itu.
Iwan bilang kalau ibunya sudah meninggal.
Meninggal.
Cepat panggil ibunya sekarang juga.
Cuma dia yang bisa menyembuhkannya.
Bawa Bu Aminah kemari.
Baik, Pak Kiai.
Jadi ibu adalah
Ibu hanya seorang gelandangan.
Ada apa, Bu Tumi?
Datang bersama anak Nadia.
Mas Iwan sangat membutuhkan ibu.
Ibu tidak akan pulang.
sudah ratusan kali dia menolak ibu

dia membentak dan memaki ibu

Dan memaki.

Suruh Iwan yang datang ke sini mencuci dan mencium kaki ibu.
Bu.
Saat ini Mas Iwan sedang sakit keras, Bu.
Dia tidak bisa bergerak.
Saya mohon.
apa ibu tidak
Membiarkan.
Biarkan bayi yang saya kandung.
Lahir tanpa seorang ayah.
Bu, anak ibu sakit parah.
Ibu sakit hati sama dia.
Tapi kalau melihat penderitaan.

Sakit hati ibu sudah dibalas sama Allah.

Aminah, ini anak ibu.
Dia sedang sakit parah.
cuma ibu yang bisa menolongnya
Karena amarah ibu adalah amarah Allah.
Dan ridho ibu juga ridho Allah.
Wan, perlu kamu tahu.
Keadaan ibumu seperti ini.
Karena menyelamatkan kamu.
Dari bahaya kebakaran yang melanda rumah kamu.
Anak dan suamiku di dalam, bagaimana?
Mungkin mereka kejebak.
Saya harus selamatkan mereka, Pak Kiai.
Berbahaya, apinya besar sekali.
Perlu kamu tahu, Iwan.
Ibumu rela mengorbankan dirinya.
Demi untuk keselamatan kamu.
Sementara ayahmu tidak tertolong.
Dan meninggal pada saat kebakaran itu.
Maafin. Maafin Iwan ya, Bu. Nggak usah diungkit-ungkit.
Lagi. Ibu sudah memaafkanmu.
Ku yakin pasti suatu saat Anakku. Semua akan terjadi.
Kau mencintaiku.